Partai Persatuan Pembangunan memastikan akan turut mendukung Presiden PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Usai rapat pimpinan nasional P3 di Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta, 26 April 2000.
Ganjar Pranowo sebagai pilihan telah mendapat suara bulat seluruh pengurus P3.
Dari pengurus ranting, DPC, DPP, hingga PLT Ketua Umum P3.
Sosok Gubernur Jawa Tengah itu dianggap dapat membawa suara umat menuju kesejahteraan.
Juru bicara P3 Usman Tokan mengatakan,
Keputusan ini telah dikomunikasikan dengan mitra partai di Koalisi Indonesia Bersatu.
Menurutnya, mekanisme di dalam koalisi memungkinkan setiap partai menentukan capres masing-masing sebelum dirembukan bersama.
Usman yakin KIB tidak akan terpecah dan bakal ada titik temu soal nama calon untuk diusung bersama.
Kalau tidak salah ya, PAN juga sudah sempat menginformasikan atau menyampaikan bahwa.
PAN akan mendukung Ganjar dan Pak Erick kalau nggak salah itu ya.
Lalu di Golkar sendiri sudah menetapkan Ketua Umum Bapak Airlangga Hartarto sebagai calon presiden.
Hal ini akan mungkin dalam waktu dekat ini akan segera dilakukan pertemuan pimpinan koalisi.
Sementara itu, Partai Amanat Nasional masih membuka kemungkinan untuk membentuk koalisi kebangsaan.
Koalisi ini dapat menjadi alternatif dan melibatkan 5 ketua umum partai politik dari KIB dan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya plus PDI Perjuangan.
Sekjen PAN Edi Suparno mengatakan,
PAN akan mengutamakan
Dialog dengan mitra partai dalam KIB.
Tetapi ia tidak menutup kemungkinan.
Terdapat perbedaan pandangan.
Yaitu bagaimana KIB, kemudian KKIR.
Membentuk sebuah koalisi kebangsaan.
Itu bisa terrealisir.
Nah, itu salah satu upaya yang sedang tengah kita galang saat ini.
Dan sebagaimana disampaikan oleh Pak Zulhas di Istana pada pagi hari ini.
Dalam waktu dekat, insya Allah Pak Jokowi akan mengumpulkan ketua-ketua umum parpol.
Yang juga waktu itu hadir di dalam pertemuan di silaturahim di bulan Ramadan di kantor DPP PAN.
Namun di sisi lain, hingga Rabu siang,
Partai Golkar belum memberikan pernyataan ataupun jawaban dari pertanyaan CNN Indonesia.
Terkait bagaimana.
apalagi setelah p tiga mengumumkan nama calon presiden yang akan diusung dalam pemilu dua ribu dua puluh empat pada rabu sore hari ini
P3 mengumumkan nama calon presiden yang akan diusung dalam pemilu 2024 pada Rabu sore hari ini.
Namun dari informasi yang kami himpun dari P3 dan juga PAN,
Bahwa ketiga partai ini akan melakukan pertemuan pada tanggal 27 April mendatang di kediaman Airlangga Hartarto.
Untuk membicarakan bagaimana kesepakatan yang akan diambil oleh ketiga partai ini.
Jelang pemilu 2024 yang akan datang.
Ausriun Dholu, Dwi Ari, Jakarta.